Tenaga ahli utama kantor staf Presiden Theo Fransus Litaay menyambut baik pengesahan RUU Daerah Otonomi Baru di Papua Kamis ini.
Menurutnya, pengesahan tiga provinsi baru di Papua bisa mempercepat pembangunan kesejahteraan di tanah Papua.
Mendukung dan menyambut dengan baik pengesahan RUU Daerah Otonomi Baru di Provinsi Papua.
Untuk Provinsi Papua Tengah, Papua Pegunungan Tengah, dan Papua Selatan.
Diharapkan bahwa pengesahan dari tiga provinsi baru ini bisa mempercepat pembangunan kesejahteraan di tanah Papua.
Dan ini merupakan satu lompatan besar bagi kemajuan pemerintahan di Provinsi Papua.
Karena dengan demikian maka rentang kendali bisa lebih diperkuat.
Dan pelayanan kepada masyarakat dapat lebih ditingkatkan.